Berbagai jenis pelanggaran ditemukan sejak dilonggarkannya aturan transportasi umum dan untuk membahas bagaimana evaluasinya melalui sambungan telepon sudah terhubung dengan juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati di Jakarta.
Selamat siang, Bu Adita.
Selamat siang, Mbak Eva.
Baik, Bu Adita, saya langsung tanya ini masalah evaluasi kebijakan pelonggaran transportasi.
Kalau kemudian tadi Bu Adita sempat mendengar laporan rekan kami yang memantau di Bandara Soekarno-Hatta, ada kemudian penumpang yang menggunakan surat yang memang tidak termaktub begitu ya dalam aturan diperbolehkan menggunakan transportasi ini.
Nah, evaluasinya seperti apa, Bu? Apakah itu memang pelanggaran dan apakah sudah ditemukan banyak pelanggaran, Bu, dari aturan yang sudah ada?
Ya, makasih Mbak Eva. Ini kami melakukan pemantauannya kan di semua moda transportasi.
Jadi baik di udara, di darat lewat bis, kemudian laut juga di kereta api.
Dalam beberapa hari pelaksanaannya, ini hampir seminggu ya, seminggu pelaksanaannya, ini memang masih didapati beberapa pihak anggota masyarakat yang mengaku belum memahami ya.
Sehingga membawa persyaratannya juga mungkin masih belum lengkap.
Namun demikian ini kami melihat memang perlu dilakukan terus pengawasan oleh tim gabungan di lapangan.
Agar memastikan bahwa masyarakat yang akan menggunakan layanan transportasi ini betul-betul yang memenuhi kriteria dan memenuhi persyaratan.
Sesuai yang ditentukan dalam surat edaran gugus tugas.
Untuk penerbangan ini kami melihat bahwa penyaringan atau screening dari dokumen yang dipersyaratkan itu kami lihat cukup ketat.
Namun memang akhirnya terjadi antrian yang cukup panjang.
Karena pemeriksaannya masih manual ya.
Dan petugasnya juga.
untuk kasus kemarin kami lihat masih sangat kurang.
Sehingga ini menjadi evaluasi kami khususnya untuk penerbangan dan bersama pihak Angkasa Pura II dan stakeholders yang lain.
Kami sudah melakukan beberapa hal untuk improvement.
Termasuk untuk mengatur jadwal penerbangan agar tidak menumpuk di satu jam-jam tertentu.
Kemudian juga menambah jumlah tenaga, baik itu tenaga kantor kesehatan pelabuhan yang memeriksa dokumen-dokumen.
Maupun juga tenaga yang akan.
Mengawasi terjadinya antrian agar tetap bisa diimplementasikan jaga jarak.
Dan juga upaya-upaya yang lain ya.
Agar kemudian tidak terjadi lagi penumpukan.
Namun juga tetap bisa dipastikan syarat dan ketentuannya terpenuhi.
Sehingga penumpang yang bisa naik pesawat itu adalah penumpang yang betul-betul sehat dan memiliki kepentingan yang sudah ditetapkan.
Bu Adita, artinya kita tidak akan melihat lagi begitu ya Bu Adita ya.
Adanya kerumunan, adanya penumpukan.
Penumpang baik itu di bandara ataupun di titik titik transportasi lain maupun di pelabuhan dan juga di terminal misalnya begitu.
Ya, ini yang kami lihat dalam hampir 5 hari pelaksanaan.
Sebenarnya selama ini tidak ada permasalahan yang berarti ya.
5 hari pelaksanaan pengecualian penumpang tadi.
Khususnya di pesawat juga.
Kalaupun ramai tapi tetap bisa dikendalikan.
Nah, kemarin memang case-nya adalah karena adanya jadwal penerbangan.
Yang terlalu dekat.
Nah, itu jadi evaluasi kami dan kami juga sudah mendapatkan komitmen dari seluruh stakeholders untuk hal ini tidak terjadi lagi.
Begitu juga di moda transportasi lain ya.
Di stasiun bis yang di Jakarta yang dioperasikan kan hanya Pulau Gebang.
Ini juga kita tidak melihat adanya penumpukan.
Persyaratan-persyaratan juga diawasi secara ketat.
Begitu juga di kereta api dan juga di pelabuhan.
Jadi ini yang kami pantau terus, Mbak Eva, setiap hari.
Untuk memastikan physical distancing ini tetap bisa kita lakukan.
Dan protokol kesehatan lainnya tetap bisa kita implementasikan.
Bu, sekarang kita bicara soal mudik lokal Jabodebek.
Kadishub DKI Jakarta Syafrin Liputo kepada CNN menegaskan bahwa segala bentuk mudik ini dilarang.
Termasuk mudik lokal.
Nah, ini kemudian bertentangan dengan kebijakan polisi yang membolehkan warga untuk mudik lokal.
Jadi sebetulnya kebijakannya seperti apa, Bu?
Mengapa kemudian ini kebijakannya berbeda?
Antara Kadishub dengan pihak kepolisian?
Begini, ini kita mungkin masih agak terfokus pada istilah mudik ya.
Yang sudah diatur sebenarnya, Jabodetabek ini kan bisa dikatakan sebagai daerah aglomerasi yang sudah ditetapkan sebagai PSBB.
Aglomerasi ini kan daerah unik, Mbak.
Jadi kabupaten kota itu batasnya sangat tipis dan pergerakan orang dari satu kabupaten ke kota lain kan hampir tiap hari terjadi.
Nah, ini yang kemudian ditetapkan.
Jabodetabek ini sebagai wilayah PSBB.
Di mana sesuai ketentuan di Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 25 Tahun 2020, aglomerasi yang sudah ditetapkan PSBB ini masih dapat dilakukan transportasi antar kota, antar daerah di dalam Jabodetabek itu.
Kemudian juga protokol kesehatan harus pakai masker.
Sesuai yang ditetapkan PSBB.
Daerah. Nah, dalam hal mudik boleh atau tidak boleh, kami melihat ini masalah istilah saja.
Sebenarnya bepergian di dalam Jabodetabek itu masih diperbolehkan oleh ketentuan atau oleh regulasinya.
Namun demikian, kita menghimbau masyarakat ini agar tidak silaturahmi di masa Lebaran yang biasanya dilakukan di hari kedua atau hari pertama bahkan sudah dilakukan.
Karena kebiasaannya Mbak, ketika terjadi itu,
Bahkan tidak di kondisi pandemik pun ya, di tahun-tahun sebelumnya, itu selalu terjadi kemacetan, terjadi penumpukan kendaraan.
Yang ini justru sangat kontras ya, sangat bertentangan dengan prinsip pembatasan.
Jadi bahwa pergerakan orang dan transportasi itu masih diperbolehkan di dalam Jabodetabek, tapi kami menghimbau tidaklah dilakukan untuk silaturahim dalam rangka Lebaran.
Karena kita juga sudah sampaikan silaturahim ini kita lakukan secara jarak.
Jauh dengan teknologi gitu kan.
Tadi karena kita masih tetap meminta masyarakat di rumah saja.
Bahkan ibadah pun kan sudah diatur, ibadah Ramadan dan Idul Fitri.
Oke, artinya pergerakan itu diperbolehkan sehingga nantinya apabila masyarakat kemudian melakukan pergerakan antara wilayah Jabodebek ini tidak akan ada penindakan begitu ya, Bu Adita?
Ya, seharusnya demikian, Mbak ya.
Ini makanya kami juga menghimbau kepada kota-kota yang ada di dalam Jabodetabek, kan ada provinsinya, ada provinsi DKI, ada provinsi Jawa Barat, ada juga provinsi Banten.
Ini untuk bisa apa ya, mungkin duduk bersama lah untuk bagaimana kemudian menyepakati soal ketentuan ini.
Karena kalau kami dari Kementerian Perhubungan, sebenarnya sesuai PM-nya, Jabodetabek itu aglomerasi yang masih dimungkinkan untuk bergerak.
Makanya KRL tetap berjalan, Mbak, ya kan, dari daerah penyangga di Bekasi, di Bogor sampai ke DKI.
Kemudian bis antar kota dalam provinsi ini juga masih berjalan.
Nah, masalahnya kan sekarang bagaimana pengaturan antara pemerintah daerah gitu loh, agar ini menjadi sinkron.
Ini yang kemudian kita himbau lah untuk kemudian bisa dibicarakan secara bersama.
Oke, baiklah Bu Adita, terakhir Bu, melihat kondisi saat ini.
Apa kemudian yang ingin
Disampaikan oleh Kementerian Perhubungan terkait dengan upaya mungkin masyarakat untuk masih melakukan pergerakan, baik itu dalam bentuk mudik ataupun juga silaturahmi?
Yang pertama saya tegaskan, mudik masih dilarang ya.
Ini mudik khususnya di luar dari daerah PSBB ini sudah jelas dilarang ya.
Dan tidak ada pengecualian dalam hal itu.
Bahwasannya ada pengecualian untuk penumpang dengan kriteria dan syarat tertentu.
itu sudah ditetapkan
Itu sudah ditetapkan oleh gugus tugas.
Tapi ini kan juga untuk kepentingan yang khusus dan mendesak, bukan untuk mudik.
Nah, kami berharap dan meminta kepada anggota masyarakat untuk bersama-sama mematuhi hal ini.
Mudik ini masih tetap saja banyak mudaratnya daripada manfaatnya untuk sekarang ini.
Sudah banyak sekali pengamat, tokoh masyarakat, bahkan sampai presiden sendiri juga sudah mengatakan hal itu.
Jadi mohon mudik ini ditunda dulu, tidak sekarang.
Mari kita lihat kondisi lebih.
Sementara ini kita fokus untuk mengikuti apa yang menjadi arahan pemerintah.
Di rumah saja, jaga jarak.
Kemudian protokol kesehatan, selalu cuci tangan, selalu pakai masker.
Karena tanpa partisipasi dari masyarakat, aturan apa pun ini tidak akan menjadi efektif.
Demikian, Mbak Eva.
Oke, Bu Adita, satu pertanyaan terakhir, Bu.
Ada informasi yang mengatakan bahwa Kemenhub itu mendapatkan desakan dari Asosiasi IATA.
Untuk membuka penerbangan.
Kami minta klarifikasinya, apakah memang benar demikian, Bu?
Kami tidak mendapat desakan dari siapa pun.
Ini adalah sebuah keputusan bersama dari pemerintah.
Dan kami merujuknya kepada surat edaran gugus tugas.
Surat edaran gugus tugas ini dikeluarkan oleh ketua gugus tugas yang sudah diberikan mandat oleh Presiden.
Sesuai Kepres nomor 9 untuk menangani percepatan penanganan COVID-19.
Jadi hanya itu Mbak rujukan kami.
Baiklah, Bu Adita Irawati, juru bicara Kemenhub.
Terima kasih atas informasinya di CNN Indonesia News Hour.
Selamat siang, Ibu.